Jangan khawatir, ya.
Tapi aku tetap aja takut, mah.
Aku tuh selalu berharap.
Nino mencintai aku.
Tapi kayaknya itu bakalan sia-sia.
Kamu jangan khawatir ya.
Kamu jangan berpikir terlalu jauh.
Kalau kamu begini terus.
Udah, kamu tenang aja.
Kamu sekarang masuk kamar.
Tenangin diri kamu.
Udah gak usah terlalu khawatir gitu ya.
Semoga aja cara ini berhasil.
Ya, udah.
Si Mbak. Ya.
Iya, ini ada titipan buat Pak Randy.
nenek mau nikah
Jangan.
Nina mau nikah.
Lusa.
Mantan.
Makasih, Ma. Ya.
Terima kasih, Pak.
Kita harus bisa mempersatukan Elsa sama Nino lagi, Ma.
Kalau pernikahan mereka semakin gak sehat.
Nantinya akan semakin susah untuk dipertahankan.
Iya sih, Pa.
Mama pikir juga begitu.
Awalnya mama juga memang gak mau ikut campur urusan anak anak kita.
Tapi kalau sekarang salah satu dari mereka udah minta tolong ke kita, Pak.
Itu artinya kan mereka masalah besar.
Kita harus bantu.
Baru berapa tahun nikah.
Tiap hari kerjanya ribut aja.
Pokoknya pernikahan mereka.
Harus bisa langgeng seperti kita, Ma.
Apa yang harus kita lakukan?
Agar kita bisa memperbaiki hubungan mereka.
Cara meyakinkan si dia kalau cintamu tulus.
Tapi Andin malah gak percaya.
Rayakan hari spesial kalian.
4 bulan pernikahan juga belum.
Tampil semenarik mungkin di depan pasangannya.
Oke gitu ya.
Kasih makan Putra Kidul.
Gosok gigi udah.
Mamanya Putra Kidul.
Ya, sini anak. Aduh, siapa sih ini?
Malam-malam jam segini tuh masih telepon aja.
Ki, besok Randy pagi-pagi ke rumah ya.
Tiga atau empat style sekalian ya.
Nanti titipin ke Randy.
Sekalian sama saving saya juga.
Mas Al mau ke mana?
Kan Mbak Andin lagi di rumah sakit.
Kenapa kok Mbak Andin ditinggal-tinggal?
Ya saya di rumah sakit lah.
Nah, terus habis itu Mas Al ngapain?
Kok nyuruh Kiki sambil bawa jas segala?
Emang nanti di rumah sakit bakal ada mau meeting, Mas?
Kerjain aja bisa nggak?
Dokter ingin bicara sama Bapak.
Dari saya kerja sama Pak Al.
Saya sibuk banget.
Sampai gak sempat buat cari pasangan.
Silahkan duduk, Pak Al.
Begini Pak, ada yang ingin saya sampaikan.
Karena progres Bu Andin terus membaik.
terima kasih pak al
terima kasih pak al
Bu Andin sudah bisa pindah ke kamar rawat biasa.
Itu artinya istri saya sudah mulai sembuh kan, dok, ya?
Perkembangannya sangat pesat.
Perlahan lahan kondisi Bu Andin memang menuju kesembuhan.
Bapak bisa urus ke bagian administrasi.
Untuk kamar rawat Bu Andin.
Kalau gue bikin momen spesial.
Buat ngerayain kondisi Andin yang makin membaik.
Istri saya besok dipindahkan ke ruang rawat.
Saya mau ruangannya VVIP ya.
Baik, Pak, pasien atas nama siapa?
Andini Karisma Putri.
Baik, Pak, akan saya siapkan.
Terima kasih.